Tuh kosong tuh, tuh.
Lu gak sembuh-sembuh ya gilenya ya?
Masa suruh belajar bareng bocah-bocah gini?
Antum-antum belum berilmu soal Al-Quran.
Levelan antum masih alif-alifan.
Alif lamim aja belum.
Jadi bareng sama anak-anak kecil.
Antum kan badannya aja yang gede, pikirannya mecetek.
Masa ya gua orang kudu barengan bocah kayak gini?
Lu jangan ngeledekin gue kayak gitu, kek.
Gue masih hidup, Tom, gue masih hidup.
Belum gua mati, udah dibilang mayat hidup.
Asik sama diri lu sendiri.
Gue tuh bukannya nyuekin lu.
Gue bukan sibuk sama diri gue sendiri.
Gue tuh sibuk mikirin sedihnya hidup gue.
Menjelang ajal gua, Tom.
Gue harus persiapan amal ibadah gue.
Supaya diterima sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lu sih gak ngerti.
Lu gak ngerasain apa yang gue rasain, Tom.
Eh, ngapain juga gue harus ngerasain apa yang lo rasain?
Kagak penting.
Bukan gitu maksud gua.
pak usam itu
pak di pak di
Gak ada otaknya lu pade. Jam 1 nih.
Suara apaan malam begini? Gue tanya.
Ini namanya sholat tengah malam, sholat tahajud.
Banyak banget sholat macem-macemnya.
Ya iya, emang bukan sholat wajib.
Tapi peraturan pesantren mewajibkan kita untuk sholat sunnah.
Peraturan pesantren adalah perintah dari Abah Sepuh.
Yang nggak mau melaksanakan kena sanksi.
Semuanya aja lu sanksi. Hah?
Tadi udah bantal, udah tiger.
Semua santri yang ada di sini harus mengikuti aturan.
Gue orang udah lama di sini.
Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya.
Kagak ada yang kayak gini.
Ngapa baru sekarang?
Kalau ani ranjang bisa gua angkat.
Tiba lu.
Sengaja kemarin-kemarin malam kita nggak bangunin ente-ente semua.
Soalnya kita pengen tahu.
Nggak sadar-sadar ya, Rul.
Nah, karena kalian nggak sadar-sadar.
Makanya mulai sekarang kalian harus sholat sunnah.
Nggak cuma yang wajib doang.
Ya, keluar, keluar, keluar, keluar, keluar.
Dong, nyuruh.
Ayo sholat. Biasanya.
Nggak usah kasar-kasar gitu nyuruhnya.
Bukannya sholat tahajud, malah regut.
Ganggu orang tidur aja.
Kelakuan lo ya.
Gue lagi enak-enak mimpi, lu bangunin.
Antum dengerin ya.
Sholat tahajud adalah sholat sunnah yang paling dianjurkan.
Waktu sholat tahajud adalah sehabis sholat isya sampai subuh.
Syaratnya adalah harus tidur terlebih dahulu walaupun sebentar.
Allah aja kagak maksa, Rasul aja kagak maksa.
Lu nggak perlu jadi maksa kayak begini lu.
Emang perjuangan kalau mau masuk surga kagak gampang.
Eh, kok pakai ngegerutu gitu sih lo?
Sholat malam yang paling utama adalah di waktu sepertiga malam terakhir.
Karena Allah berfirman.
Bertahajudlah kalian pada sebagian malam.
Sebagai tambahan ibadah bagimu.
Semoga Allah menempatkan kamu di tempat yang terpuji.
Dan alangkah bodohnya.
Orang yang menyia-nyiakan waktu sepertiga malam terakhir.
Hanya untuk tidur.
Dan melakukan hal-hal yang tidak berguna.
Karena Rasulullah bersabda.
Setiap malam malaikat turun ke langit dunia.
Dan Allah berfirman.
Barang siapa yang berdoa kepadaku, niscaya akan aku kabulkan.
Barang siapa yang meminta kepadaku, niscaya akan aku beri.
Dan barang siapa yang meminta ampun kepadaku, niscaya akan aku ampuni.
Demikianlah keadaan sampai terbit fajar.
Hadis riwayat Bukhari dan Muslim.
Wajar belum sih?
Tidur lagi yuk.
Antum mendingan pada wudhu.
Ane bilangin demi kebaikan antum.
Sisir antum tuh, sisir sampai serit. Ya. Ya.
Ibadah antum paling masya Allah, masya Allah.
Insya Allah antum nanti kalau wafat dilafangkan kuburnya.
Nggak usah ngomongin kuburan jenazah.
Gue cuma mau ikutan sholat.

Lah.

Duduk tuh. Duduk di sini.
Ih, di sini masa iya di genteng.
Lu gak sembuh-sembuh ya gilenya ya.
Masa suruh belajar bareng bocah-bocah gini?
Antum-antum belum berilmu soal Al-Quran.
Levelan antum masih alif-alifan.
Alif lamim aja belum.
Jadi bareng sama anak-anak kecil.
Antum kan badannya aja yang gede, pikirannya mecetek.
Masa ya gua orang kudu barengan bocah kayak gini?
Kagak level, kagak. Jatuh harga diri.
Lo kagak bawa kiper lain?
Kagak bawa kipertan lo?
Diaturnya Ustaz Allah, ini nggak kuat.
Kalian itu jangan berisik.
Mengganggu yang lainnya sedang belajar.
Karena ada yang baru gabung, jadi kita mulai lagi dari awal, enggak apa-apa ya.
Kurang keras, kurang keras, yang keras.
Jadi begitu Pak Ustadz.
Saya itu mau minta izin cuti.
Pasti Mang Jaja ini akan sibuk di kampung ya.
Itu dia, Pak Ustadz.
Tapi tenang, saya sudah siapkan.
Untuk kerja-kerja bersih-bersih di sini.
Ya iya, kalau nggak ada penggantinya repot.
Masalah sampah kan ada bikin-bikin kita itu.
Jadi nggak keruan.
Saya udah kasih instruksi sama dia.
Tempat-tempat mana yang harus dibersihkan.
Udah beres semuanya.
Syukur alhamdulillah.
Ini gaji Pak Jaja dari pesantren.
Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Semoga bermanfaat ya. Iya.
Dan yang ini buat ongkos.
Hatur nuhun, alhamdulillah Pak Ustadz.
Ayo kita sholat jamaah dulu.
Pak Ustadz duluan.
Saya ganti baju dulu, kotor ini.
Oh iya kalau gitu.
Saya duluan ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kenapa tuh wali sinar ngikutin gue terus sampai kemari?
Dia itu jelma nu.
Malaikat maut yang mau cabut nyawa gua.
Gue belum siap mati.